Seorang pengendara sepeda motor nyaris menjadi sasaran emosi petugas saat hendak menerobos barikade penyekatan di Jalan Raya Bogor, Kedung Halang, Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi.
Selain terus memprotes, pengendara ini bahkan sempat melindas kaki petugas hingga terpaksa diminta memutar arah.
Keributan juga nyaris terjadi saat pengendara mobil menolak dialihkan masuk jalan tol lantaran simpang Baranang Siang ditutup total.
Dalam penerapan PPKM darurat, Satgas Gabungan menutup 6 titik akses ke Kota Bogor.
Petugas memeriksa surat tugas ataupun bukti keterangan kerja di bidang esensial dan kritikal.
Di Jakarta, para pengendara roda 2 dan pengemudi ojek online ramai-ramai nekat menerobos jalur penyekatan di Jalan Hasyim Asy'ari, Gambir, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Bahkan tak sedikit yang melaju melawan arah.
Petugas di lokasi pun sempat kewalahan hingga harus berulang kali merapikan kembali sekat ke posisi semula.
Ruas jalan yang mengarah dari Grogol menuju Harmoni juga menjadi semrawut.
Kepolisian meminta para pengendara.
Mau mematuhi aturan selama penerapan PPKM darurat demi keselamatan bersama.